Setahun sudah bencana gempa, likuifaksi, dan tsunami di wilayah Sulawesi Tengah berlalu.
Ada harapan dan tentunya semangat baru dari para warga untuk bangkit menata hidup.
Serta melupakan duka tragedi bencana gempa dan tsunami September 2008.
CNN Indonesia akan mengajak Anda untuk membahas lebih jauh terkait satu tahun bencana gempa dan tsunami Sulteng.
Dalam kacamata jurnalis dalam segmen Newsroom Talks.
Telah hadir bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan.
Jurnalis CNN Indonesia yang satu tahun lalu bertugas dalam liputan bencana gempa dan tsunami Sulawesi Tengah.
Dan baru-baru ini Reza kembali lagi ke sana untuk melihat bagaimana kondisi warga dan juga suasana kota di Palu.
Dan langsung saja kita ajak Anda berkenalan dengan Reza lebih dekat.
Saja ya. Ini jadi kapan terakhir kali ke Palu?
Terakhir kali setahun lalu ketika terjadi bencana.
Dan Lagi. balik lagi ke sana.
Baru kemarin. Dan apa terlihat perbedaan-perbedaan yang sangat mencolok?
Terutama ketika Reza beberapa saat setelah kejadian berada di sana, lalu beberapa hari yang lalu ke sana kembali.
Nah, itu dia sedihnya adalah ketika ada kesempatan setahun setelah terjadi bencana saya kembali.
Ini banyak beberapa daerah yang sebelumnya saya datangi ketika meliput bencana pada satu tahun lalu.
Ini perubahannya belum signifikan.
Jadi ada beberapa daerah, misalnya daerah yang paling parah adalah daerah-daerah yang terkena likuifaksi.
Misalnya di Petobo, lalu juga di Sigi, dan juga di Balaroa.
Itu daerahnya ya masih sama.
Kayak satu tahun saya melakukan liputan di sana, saya melihatnya hancurnya kayak gitu.
Ketika satu tahun di sini ya masih kayak begitu.
Dan bahkan masih ada beberapa titik pengungsian-pengungsian di beberapa daerah seperti di Balaroa dan yang di tenda-tenda ya.
Maksudnya masih banyak.
Pengungsi yang di tenda-tenda itu sekitar lebih dari 800 orang masih tenda di situ.
Tapi kalau saya tidak salah itu adalah zona merah yang sudah sampai saat ini juga tidak boleh ditempati lagi ya?
Lalu akan dijadikan apa tempat itu?
Kemarin saya sempat ngobrol sama Gubernur Sulawesi Tengah.
Memang ada beberapa rencana yang akan dibuat.
Pertama, entah itu akan jadi hutan kota atau jadi memorial park.
Namun pastinya masih belum tahu pastinya seperti apa.

Katanya pemerintah masih fokus untuk pemulihan beberapa sektor seperti sektor-sektor akses mata pencarian, pemukiman, pendidikan, dan sebagainya.
Makanya untuk lokasi-lokasi sendiri itu masih belum di Dibenahi dan lain sebagainya.
Dan ini tertarik tadi soal pengungsi.
Otomatis kan warga yang tinggal di Balaroa dan lain sebagainya itu yang terkena imbas dari likuifaksi ini kan otomatis kehilangan tempat tinggal.

Mereka juga masih tinggal di pengungsian?
Ya, memang sampai sekarang ini di seluruh Sulawesi Tengah sendiri ini ada, saya kurang tahu pastinya, mungkin lebih dari 50 ribu orang masih mengungsi.
Di mana beberapa itu mengungsinya di hunian sementara.
Jadi mereka dibuat hunian sementara itu kayak tempat tinggal cuman semi permanen.
Begitu. Jadi bencana ini kan memang begitu dahsyat ya.
jadi mereka kehilangan sesuatu yang paling penting
Kehilangan.
Sesuatu yang paling krusial di kehidupan sosial.
Jadi pemukiman sama akses mata pencarian.
Itu dua-duanya hilang.
Pemukiman mereka hilang, akhirnya mereka sementara tinggal di hunian sementara begitu.
Sementara untuk pembangunan progres pemulihan pemukiman sendiri ini kan ada dua skema yang dilakukan pemerintah.
Yaitu dana stimulan.
Jadi dana stimulan itu korban-korban yang rumahnya rusak ini akan diberi dana stimulan, dana bantuan gitu.
Namun hingga saat ini, satu tahun setelah bencana, ini dana stimulan ini belum cair.
Karena masih dalam proses verifikasi data, proses ya administrasi lah begitu.
Lalu skema kedua adalah hunian tetap.
Jadi membangun hunian tetap itu takes time begitu.
Jadi untuk sementara takes time, pengungsi-pengungsi yang korban rusak berat atau rusak yang kehilangan tempat tinggal yang tinggal di zona merah.
Ini sementara tinggal di hunian sementara yang tinggalnya di semi permanen.
Masalahnya di hunian sementara.
ini beberapa tanahnya
Ini beberapa tanahnya.
Ini kan tanah sewa, tanah kontrak begitu.
Jadi kontrak ini sekitar 2 tahun oleh sama yang punya tanah.
Setelah itu ya nggak tahu gimana nasibnya.
Sementara untuk progres hunian tetap sendiri ini masih berjalan lambat.
Ada beberapa daerah misalnya titik-titik di hunian tetap ini masih dalam tahap tender begitu.
Lalu juga tahap penyediaan tanah oleh pemerintah daerah.
Dan beberapa yang udah jalan itu justru hunian tetap yang dibangun oleh yayasan ataupun lembaga swasta.
Dan itu sendiri tanahnya sendiri ini belum clear.
Jadi ketika lembaga swasta datang untuk memberi bantuan bangun hunian tetap,
Ternyata tanahnya ini sendiri belum bisa dibangun karena masih dalam tahap land clearing kalau nggak salah.
Jadi untuk membangun itu harus ada tahap pematangan lahan begitu.
Sementara ini baru tahap sebelumnya.
Jadi masih teks.
Berarti ada mereka masih punya waktu 1 tahun lagi untuk bisa mencari tempat tinggal yang baru sebelum.
Pemilik lahan itu bisa mengambil alih lahan mereka.
Tapi itu berbicara soal yang dana yang belum cair sampai saat ini.
Lalu mereka ini mendapatkan misalnya untuk makan segala macam itu dari mana?
Ya, itu dia. Itu memang menjadi salah satu titik yang saya soroti juga.
Karena banyak dari mereka yang kehilangan akses mata pencarian begitu.
Jadi misalnya ada yang mereka sebelumnya memiliki usaha, cuman karena rumahnya hancur ya udah usahanya hilang gitu.
Lalu juga untuk yang akses pertanian gitu, pertanian bagi yang mata pencarian pertanian khususnya di Sigi ya.
Nah, sedangkan irigasi pertanian di Sigi, khususnya di Gumbasa, itu irigasinya itu rusak.
Jadi beberapa desa di Sigi khususnya itu beberapa kecamatan itu nggak bisa bertani lagi.
Jadi untuk sawah-sawah udah mati semua gitu.
Jadi mereka.
mungkin ada beberapa juga bantuan
Mungkin ada beberapa juga bantuan dari swasta, NGO gitu.
Akhirnya diedukasilah karena ini sawah udah nggak bisa.
Jadi beralihlah ke tanaman hortikultura gitu.
Kalau untuk nelayan ini mungkin lebih apa ya, lebih masalahnya nggak lebih kompleks.
Mungkin mereka kehilangan seperti kapal gitu.
Nah, ini ada bantuan kapal.
Itu kan selesai.
Nah, cuman untuk yang pertanian ini, nah ini menjadi kerja keras juga.
Karena dari hulunya ini udah rusak begitu irigasinya gitu.
Nah, ini memang masih terus.
Setahun saya ke sana ini masih terus dikebut irigasinya dan masih belum berjalan.
Artinya dalam satu tahun akses mata pencarian masyarakat di sana terputus.
Dan harga beras di sana melambung tinggi.
Satu tahun mereka tinggal di pengungsian.
Apa yang Anda dapatkan dari mereka?
Keluhan atau mereka justru ternyata nyaman juga tinggal di pengungsian?
Jadi setiap hunian sementara atau beberapa pengungsian yang datang.
keluh kesannya setidaknya
Keluh kesahnya selalu sama begitu.
Mereka nggak betah di sana, cuman ya mereka nggak punya pilihan lain.
Karena itu satu-satunya yang bisa mereka tempati begitu.
Dan untuk memulai pekerjaan sendiri, akhirnya mereka tidak bisa semaksimal ketika sebelum bencana begitu.
Misalnya ada beberapa yang sudah memiliki usaha gitu.
Namun mereka nggak bisa memulai usaha lagi karena modalnya udah hilang semua segala macam.
Oleh karena itu mereka mengharapkan misalnya.
Beberapa bantuan seperti jaminan hidup itu kan sudah dijanjikan oleh pemerintah.
Nah, jaminan hidup sendiri ini masih proses bertahap.
Ada beberapa sampai sekarang setahun ini belum tersalurkan.
Padahal dana jaminan hidup ini penting buat beberapa pengungsi ini sangat menantikan.
Karena ini uang ini nanti akan dia putar untuk nantinya modal usaha untuk dia hidup lagi.
Termasuk permasalahan dengan anak anak yang terganggu akses pendidikannya ya.
Seperti yang satu ini di mana.
Setahun setelah gempa Palu, sektor pendidikan ini memang berangsur baik begitu ya.
Seperti yang Anda temui tadi dan juga ada paket yang sudah Anda sempat liput begitu.
Bahwa anak-anak juga sudah mulai beraktivitas normal seperti biasanya.
Tapi ternyata memang itu juga hanya sementara.
Atau apakah mereka bisa selamanya sekolah di situ dengan akses duduk yang sempit sempitan atau bagaimana?
Ya, kayak begitu.
Jadi kalau sama.
Jadi sekolah itu ada beberapa di Sulawesi Tengah.
Kalau di Palu sendiri ini ada sekitar 9 sekolah darurat.
Jadi sekolah darurat itu sekolah yang dibangun seperti itu, semi permanen begitu.
Jadi khususnya ini dari sekolah-sekolah yang dulunya terletak di zona merah dan sekarang sudah hancur kena entah likuifaksi, entah tsunami begitu.
Akhirnya dibangunlah sekolah darurat karena sebelum 2 bulan setelah bencana mereka sekolah di tenda-tenda.
Akhirnya dengan bantuan beberapa NGO dan LSM.
Akhirnya mereka membangun sekolah darurat semi permanen.
Nah, masalahnya adalah sekolah-sekolah yang dibangun ini kebanyakan tanah pinjaman juga.
Jadi mereka suatu waktu misalnya pemilik tanahnya ini membutuhkan, ya mereka harus siap-siap.
Dan sampai sekarang pihak sekolah sendiri masih menunggu kejelasan dibangunnya sekolah permanen.
Dan kemarin saya follow up sendiri bahwa ya pemerintah khususnya untuk yang di Balaroa ini di Palu ya.
Jadi untuk pemerintah Kota Palu sendiri ini masih belum punya jalan keluar bagaimana.
Nantinya pembangunan relokasi sekolah yang dulu ini jadi sekolah permanen ini bagaimana?
Apakah akan dilakukan pembebasan lahan?
Sampai sekarang belum ada kepastian gitu.
Jadi ya mereka sekolah masih dalam dak dikduk.
Antara akan berlanjut ataupun justru tidak ya.
Seperti ini Reza juga sempat membuat paket liputan begitu terkait dengan pendidikan anak-anak yang ada di sana.
Di mana setahun setelah gempa Palu ini sektor pendidikan berangsur pulih.
Meskipun banyak dari siswa yang masih harus belajar di sekolah-sekolah darurat.
Banyak juga siswa yang menunggu kepastian dibangunnya sekolah permanen seperti yang tadi sudah Reza sampaikan.
Dan berikut ini liputannya untuk Anda.
Waktu menunjukkan pukul 7 pagi.
Sekitar 175 siswa Sekolah Dasar Negeri Balaroa, Palu, bersiap untuk memulai kegiatan belajar mengajar.
Namun jumlah ini lebih sedikit dibandingkan sebelum bencana terjadi pada 28 September 2018 di Palu dan sekitarnya.
Sebelumnya, sekolah ini memiliki 213 siswa.
Tapi kini, sebagian pindah ke sekolah yang dekat dengan hunian sementara yang mereka tempati.
Sebagian lain turut menjadi korban meninggal akibat bencana.
Berkat bantuan swasta, siswa di Balaroa kembali dapat belajar.
Meskipun dalam kondisi darurat.
Dinding sekolah transisi ini berbahan material triplek.
Namun kondisi ini sebenarnya jauh lebih baik dibandingkan 2 bulan pertama setelah bencana.
Di mana banyak para murid-murid yang harus belajar di tenda-tenda darurat.
Sebagian murid harus belajar dengan berlesehan karena keterbatasan meja dan kursi.
Sedangkan kelas yang terisi perabot harus disiasati tata letaknya mengingat luas ruang yang terbatas.

Salah satu ruang juga harus diisi dua angkatan kelas.
Pengelola sekolah tak bisa berbuat banyak terkait perencanaan desain.
Mengingat tempat ini bukanlah lokasi awal sekolah ini berdiri.
SD Balaroa sebenarnya terletak 500 meter dari tempat ini.
Dan bangunannya telah tertelan likuifaksi.
Jadi lahan ini sendiri ini masih pinjaman dari warga.
Jadi ini juga kita belum tahu kapan waktunya.
Tidak ada batasan waktu.
Jadi kapan warga itu mau ambil, ya kita siap pindah.
Mungkin hari ini siap, warganya mau ambil ya kita harus pindah.
Besok, itu tidak ada batasan waktu.
Dari pemerintah sendiri kita belum tahu di mana letaknya.
Apakah sekolah ini dibangun tetap di tempat ini atau nanti berpindah lokasi, kita belum tahu.
Pemerintah bertekad untuk membangun kembali sekolah yang masih berstatus darurat.
Sekarang juga sudah dalam proses pembangunan baru.
Nah, itu targetnya tahun depan semua sarana pendidikan SD, SMP, sampai SMA, SMK selesai.
Untuk fasilitas pendidikan.
Jadi itu memang sudah sangat komit buat Menteri Pendidikan.
Itu mulai tahun ini itu coba lihat di mana-mana.
Itu sudah hampir dalam dipastikan itu dalam penyempurnaan perbaikan sarana pendidikan.
Jadi kalau memang itu tanah tanah warga ya pasti diselesaikan.
Pemulihan sektor pendidikan wajib menjadi prioritas.
Jangan sampai lambatnya pemulihan juga menghambat anak-anak meraih impian.
Nama saya Risti, cita-citaku jadi dokter.
Nama saya Muhammad Sultan Agung, kelas 5. Cita-cita saya ingin menjadi guru.
Mengharap sekolah itu dibangun lagi.
Harapan saya semoga sekolah ini diperluas supaya lebih semangat belajar.
SD Negeri Balaroa menjadi satu dari 9 sekolah di Palu yang masih beroperasi secara darurat setahun setelah bencana.
Reza Ramadan, Indra Raharja, Palu, Sulawesi Tengah.
Cita-citanya mulia sekali, ada yang mau jadi dokter, ada yang ingin sekolahnya itu diperluas, padahal itu hanya sementara saja.
Anda bagaimana melihatnya?
Saya melihatnya begitu emosional sih.
Dan ya sedihnya bahwa.
Mereka di dalam kondisi serba keterbatasan itu mereka tetap semangat.
Meskipun mereka nggak tahu bagaimana kondisi real tentang sekolah tersebut.
Karena suatu waktu sekolah itu dapat diminta kembali oleh pemilik tanah.
Cuman mereka tetap semangat, kayak ya kayak jam 7 pagi mereka udah pada datang dengan lokasi rumah-rumah di tenda-tenda.
Cuman mereka tetap semangat sekolah, itu sih yang menarik saya di sana.
kami lanjutkan dialog kami bersama reza
Kami lanjutkan dialog kami bersama Reza Ramadan, produser lapangan CNN Indonesia di Newsroom Talk.
Dan Reza, tadi berbicara soal cita-cita anak-anak kan tentunya ada yang jadi dokter.
Bahkan yang sekolahnya sementara hanya sementara saja begitu.
Ternyata mereka masih punya keinginan untuk diperluas.
Dan kalau dari wawancara Reza dengan warga di sana, apa harapan mereka ke depan?
Tentunya selain kehidupan.
Yang lebih layak lagi.
Harap harapannya adalah apa yang sebelumnya dijanjikan oleh pemerintah itu setidaknya terrealisasi.
Maksudnya dia nggak muluk-muluk kayak dia minta apa, minta apa yang.
Hanya apa yang sebelumnya dijanjikan.
Jadi pemerintah misalnya menjanjikan dana jaminan hidup, sampai sekarang belum ada.
Terus janji dana stimulan sampai sekarang belum diterima. Jadi.
Janji hunian tetap sampai sekarang belum dibangun.
Sebenarnya janji-janji sederhana aja.
Maksudnya memenuhi janji aja, tidak ada janji yang muluk-muluk.
Supaya rumahnya seperti apa.
Seperti itu sih.
Dan ya beberapanya memang harapan harapannya adalah bagaimana memulihkan lagi akses mata pencarian.
Karena banyak dari mereka juga sadar bahwa mereka nggak bisa selamanya mengandalkan hidup dari bantuan.
Oleh karena itu dibutuhkan seenggaknya bagaimana memulihkan akses mata pencarian.
Misalnya yang petani, irigasinya bisa dipercepat proses pemulihannya.
Lalu untuk nelayan sebagai macamnya.
Nah, ini terkait dengan hal yang berkesan buat Reza.
Dari ketika terjadinya bencana itu terjadi, Reza sudah ada di sana.
Dan juga beberapa hari yang lalu sudah ada di sana.
Bahkan beberapa waktu yang lalu kalau saya bisa ceritakan saat saya melakukan live dengan Reza.
Sempat tidak makan di sana.
Itu bagaimana Anda bisa menceritakannya?
Iya, jadi saya ini menjadi orang untuk CNN sendiri untuk melakukan liputan pada satu tahun lalu ini ada beberapa tim gitu.
Empat atau lima tim gitu.
Nah, saya bersama Fikri Adin, kameramen saya, ini jadi tim pertama yang datang ke Palu.
Karena waktu itu saya menumpang pesawat TNI, akhirnya bisa mendarat di Bandara Palu yang waktu itu kondisinya lumpuh begitu.
Sedangkan yang tim lain ini nggak bisa mendarat, harus di beberapa daerah yang lain.
Dan di titik pertama di sana.
Saya nggak pernah membayangkan bahwa oke, saya beberapa kali terjun di liputan di wilayah bencana.
Namun saya nggak pernah terjun di daerah yang kondisi rusaknya semasif itu.
Kayak listrik nggak ada, terus telekomunikasi nggak bisa, rusak di mana-mana, kendaraan nggak ada, transportasi nggak ada, bensin nggak ada, segala macamnya.
Pokoknya saya datang kayak, waduh, ini kacau banget. Saya pengen coba kendaraan untuk.
Operasional saya, nggak ada kendaraan yang bisa.
Akhirnya untuk liputan saya harus nebeng-nebeng gitu.
Jadi nebeng ada mobil, saya nebeng untuk ke daerah ini, ada motor saya nebeng gitu.
Nah, yang paling berkesan adalah sebenarnya bagaimana saya selalu di Palu ini selalu bertemu dengan orang-orang yang vibes-nya itu positif gitu.
Jadi ketika misalnya hari pertama begitu, kita sampai di titik poin di rumah jabatan gubernur itu adalah titik poin.
Kayak posko pengungsi segala macam.
Lalu kita pengen liputan, cuman kayak kita nggak ada kendaraan nih, kita jalan kaki, cuman kita mesti cepat gitu.
Ya udah, kita jalan kaki aja.
Kita jalan kaki waktu itu berdua sama kameramen saya, Fikri.
Pas jalan, karena itu jaraknya jauh, tiba-tiba ada motor yang nyamperin saya gitu.
Oh ya udah saya anterin gitu. Terus.
Akhirnya karena pikiran saya dia sangat baik, ya udah saya pengen kasih uang nih.
Atau mas daripada ini mas saya bayar aja ya mas.
Tapi Mas nganterin saya ke tempat-tempat untuk saya liputan selama beberapa hari.
Karena kami juga sulit untuk kendaraan gitu.
Terus dengan bijaknya dia bilang, "Enggak mas, saya nggak minta uang di sini, saya nggak mau minta uang.
Saya nggak minta dibayar atau nggak, saya nggak nyari duit di sini.
Saya cuman ngeliat Mas, Mas kesusahan, pengen liputan, saya bantu Mas ke mana aja.
Cuman sebagai gantinya, Mas tolong beritakan ini secara cepat karena kami di sini butuh bantuan, Mas. Gitu.
Itu salah satu yang sampai sekarang masih merinding nih.
Masih menyentuh saya begitu.
Bahkan kemarin ketika saya balik lagi setahun itu, Mas, jadi saya itu sempat kehilangan tas saya.
Jadi tas barang-barang berharga saya taruh di sana ketika kemarin liputan.
Itu kayak dompet, barang elektronik sama.
Uang dinas saya selama 8 hari, di mana ada duit cash lebih dari 10 juta, itu hilang.
Saya ketinggalan gitu.
Ketika saya kembali ada mungkin jeda 30 menit gitu kembali.
Terus wah hilang, nggak ada segala macam.
Saya udah panik kayak wah nggak bisa balik ke Jakarta segala macam.
Terus didatengin salah satu orang kayak, "Mas, Mas, saya lihat bingung di sini kenapa?" "Barang saya hilang, Pak," gitu.
Mas Reza Ramadan, iya.
Terus diajak ke rumahnya.
Dikembalikan, ini mas tas saya.
Saya ajak Mas supaya ngelihat rumah saya bagaimana.
Rumahnya masih ada bekas-bekas gempa, retak-retak di mana-mana.
Saya pengen nunjukin Mas, saya memang miskin harta tapi saya tidak miskin moral.
Ini semua nggak saya ambil, ini buat Mas.
Orang-orang yang saya temui di Palu selalu mempunyai vibes positif.
Dan saya yakin bahwa pemulihan ini akan lebih cepat karena mereka punya.
Individu-individu yang luar biasa di sana.
Baik, Reza, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Dan tentunya ini menjadi pelajaran buat kita semua.
Dan juga bagaimana bisa membagi antara perasaan kemanusiaan dan juga jiwa jurnalis yang ada di diri Reza Ramadan.
Reza Ramadan, terima kasih sekali lagi.
Dan semoga tetap berkarya dan juga bisa memberikan hal positif bagi masyarakat yang ada di Indonesia.